Pasangan suami istri Waryono dan Endriati, warga desa Kebandaran, Kecamatan Bodeh, Pemalang, Jawa Tengah,
Tewas akibat diserang ratusan lebah jenis labu atau Vespa pada Minggu 25 November lalu.
Saat kejadian, Waryono dan Endriati dalam perjalanan pulang dari sawah.
Namun saat perjalanan, Endriati yang membonceng Waryono tiba-tiba merasa sakit di bagian punggung.
Saat itu baru diketahui bahwa Endrianti tersengat lebah.
Kondisi almarhum sendiri gimana, Mbak, saat itu, Mbak? Yo saat itu yo sehat. Sehat yo biasa bicara.
Maksudnya apa nih, pas jam sekitar jam 11.30 langsung ngedrop. Ngedrop.
Saat sudah ditangani medis.
Situ ya. Nggih. Saya ditangani medis.
Itu memang ada bekas luka sengatan atau gimana?
Bekasnya banyak sekali.
Sebagian besar di mana, Mbak?
Di punggung gitu.
Di sawah ya. Heeh.
Itu dua-duanya memang disengat semua.
Iya, cetak kuburan.
Terus gimana, Mbak? Sempat dirawat berapa hari atau berapa jam ke puskesmas? Iya.
Iya, sing paling parah ya mae.
sempat ngobrol sama ibu
Sama Ibu? Iya sempet, nyampe jam 11 ya masih normal. Masih normal.
Ya detak jantungnya ya normal.
Komunikasi lancar berarti.
Setelah adanya korban jiwa, perangkat desa bersama warga langsung melakukan sweeping sarang lebah.
Dengan bantuan petugas pemadam kebakaran Kabupaten Pemalang.
Sebanyak 9 sarang lebah jenis labu atau Vespa berhasil dibasmi petugas.
Amin.
Sementara itu, karena dikhawatirkan membahayakan warga,
Sebuah sarang lebah jenis Vespa yang menempel tepat di langit-langit atap rumah milik warga di Maros, Sulawesi Selatan.
Akhirnya dievakuasi oleh petugas pemadam kebakaran.
Posisi sarang tawon berada di atas atap berbahan seng dan sangat mudah roboh.
Tiga petugas yang melakukan pembersihan pun harus ekstra hati-hati.
Agar tawon tidak berhamburan dan membahayakan warga.
Semua lampu yang ada di sekitar lokasi dipadamkan.
Terlebih dahulu. Selama tahun 2019, tercatat petugas Damkar Maros sudah melakukan pemusnahan sarang tawon sebanyak 33 kali.
Dalam beberapa pekan terakhir, serangan lebah Vespa terjadi di beberapa daerah di Indonesia dan memakan korban jiwa. Tim Liputan CNN Indonesia.